Calon haji dari Kabupaten Indramayu, Jawa Barat turut dilepas oleh Bupati Kabupaten Indramayu menuju embarkasi Kertajati Indramayu dan selanjutnya diberangkatkan ke Madinah, Arab Saudi.
Sementara itu, saudara, setelah menabung selama puluhan tahun, seorang buruh tani yang tinggal di gubuk di Kabupaten Pasuruan, Jawa Timur.
Akhirnya berkesempatan menunaikan ibadah haji tahun ini.
Untuk bertahan hidup, Abdul Hari bekerja sebagai buruh tani dengan upah Rp40.000 sekali kerja di sawah.
Perjuangan pria berusia 85 tahun untuk mendaftar haji itu berawal dari hasil menjual pohon asem depan rumah senilai 35 juta rupiah pada tahun 2008.
Sementara uang pelunasan dibayarkan dari hasil menabung.
Pemberangkatan prioritas bagi lansia membuat ia bisa berangkat lebih awal.
Limang waktu iku di salat kapan?